Selain pengungkapan siapa saja yang terlibat dalam pusaran mega korupsi KTP elektronik,
KPK juga masih terus menyelidiki kasus dugaan perintangan penyidikan terhadap Setya Novanto.
Hari ini Ketua Dewan Pakar Partai Golkar Agung Laksono datang ke KPK.
Dilansir dari detik.com, Agung Laksono mengaku dipanggil KPK terkait kunjungannya ke rumah sakit.
Untuk membesuk Setia Novanto pada November 2017 lalu.
Meski namanya tidak ada dalam jadwal pemeriksaan KPK,
Agung tiba di gedung lembaga anti rasuah ini pukul 10 pagi.
Kasus perintangan penyidikan ini bermula dari adanya dugaan rekayasa rekam medis saat Setya Novanto mengalami kecelakaan.
Dan dibawa ke rumah sakit pada 16 November 2017 lalu.
KPK telah menetapkan mantan pengacara Setya Novanto Fredrich Yunadi dan Dr. Bimanesh Sutarjo sebagai tersangka kasus perintangan penyidikan.
Arman Helmi di gedung KPK. Arman, selamat siang.
Apa saja keterangan disampaikan Agung sesaat sebelum masuk ke gedung KPK tadi?
Baik, Elvira, tadi memang betul sekali mantan, ya maksud kami Agung Laksono selaku Ketua Dewan Pakar Partai Golkar diperiksa oleh KPK hari ini.
Dan memang sangat mengejutkan kami sebagai awak media yang sedang berada di gedung KPK.
Karena memang nama Agung Laksono, Elvira, ternyata tidak tercantum dalam jadwal pemeriksaan untuk kasus KTP elektronik.
Ini. Namun tadi juga pada saat Agung diperiksa, Agung sempat memberikan keterangan yang tidak begitu jelas, artinya membingungkan wartawan.
Dia bilang bahwa dia akan diperiksa karena dia waktu itu sempat menjenguk Setia Novanto di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Namun setelah Agung Laksono selesai diperiksa kurang lebih 90 menit, kami pun berhasil bertemu dan mewawancara Agung Laksono.
Dan beliau mengatakan bahwa ia dipanggil oleh KPK untuk bersaksi meringankan.
Sekali lagi akan bersedia.
Ia akan diperiksa KPK untuk bersaksi meringankan kepada mantan kuasa hukum Setia Novanto, yaitu Frederick Yunadi.
Namun setelah diperiksa kurang lebih 90 menit atau 1 jam setengah, ternyata Agung Laksono menolak menjadi saksi meringankan bagi Fredrich Yunadi.
Alasannya adalah ia sama sekali tidak mengenal siapa Fredrich Yunadi.
Menurut Agung Laksono, ia hanya melihat dan tahu siapa Fredrich Yunadi pada saat ia menjenguk Setia Novanto pada saat malam terjadinya kecelakaan.
Dan Setia Novanto dirawat di rumah sakit.
Medika Permata Hijau seperti itu.
Itulah mengapa Agung Laksono kepada wartawan mengatakan ia menolak menjadi saksi meringankan bagi Fredrich Yunadi.
Dengan alasan utama ia tidak mengenal siapa Frederick Yunadi ini.
Dan ia tidak mau tahu dan tidak sama sekali terkait dengan adanya kasus ataupun juga apa pun yang berkaitan dengan Setia Novanto.
Ataupun yang berkaitan dengan Frederick Yunadi seperti itu.
Namun Agung Laksono sebagai warga negara yang baik dan warga negara yang taat hukum.
Ia menghargai undangan yang disampaikan oleh KPK untuk diperiksa.
Sebagai saksi.
Namun pada akhirnya ia menolak menjadi saksi meringankan untuk Fredrich Yunadi.
Ketika kami tanya alasannya kenapa Fredrich memilih dirinya sebagai saksi meringankan seperti itu, Elvira.
Namun Agung Laksono mengatakan, nah ini merupakan usaha saja daripada Frederick Yunadi.
Karena memang pada saat itu Frederick sempat melihat dia menjenguk Setia Novanto.
Jadi memang bisa dikatakan usaha yang bisa dikatakan ini tidak berhasil.
Karena memang Agung Laksono sama sekali tidak mau bersaksi untuk meringankan Frederick Yunadi.
Ataupun juga upaya.
Menghalangi, merintangi dengan sengaja ataupun juga tidak sengaja proses penyidikan kasus KTP elektronik ini juga sudah menyeret.
Bukan hanya Frederick Yunadi tapi juga ada Bimanesh Sutarjo.
Salah satu dokter ahli spesialis penyakit dalam di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Yang juga merekayasa data medis Setia Novanto.
Kemudian juga kemarin juga ada 3 dokter yang diminta oleh Bimanesh Sutarjo untuk menjadi saksi meringankan dirinya.
Mereka masing-masing adalah Dr. Budi Sampurna.
Kemudian juga Zubairi Jurban dan Prasetyono.
Mereka menolak menjadi saksi meringankan.
Bagi Bimanesh Sutarjo dengan alasan ingin menjaga independensi begitu.
Karena memang ketiga dokter dari Ikatan Dokter Indonesia.
Begitu Elvira, ini mereka sedang memeriksa kode etik ataupun juga persidangan etis daripada Bimanesh Sutarjo di Ikatan Dokter Indonesia.
Dan ini juga sudah dikonfirmasi oleh Humas KPK Febri Diansyah.
Bahwa mereka juga menghargai, KPK menghargai tiga dokter tersebut dengan alasan untuk menjaga independensi.
Ya, Arman, sejauh ini sudah total ada berapa orang
Saksi yang diperiksa.
Kemudian bagaimana peluang adanya penetapan tersangka baru?
Dalam kasus perintangan penyidikan, sudah dua orang yang ditetapkan sebagai tersangka.
Apakah ada informasi mengenai ini?
Ya, sejauh ini KPK melalui humasnya belum memberikan pernyataan secara resmi.
Apakah akan ada tersangka baru terkait upaya menghalang-halangi upaya penyidikan.
KTP elektronik ini. Namun sekali lagi kami informasikan bahwa selain adanya Bimanesh Sutarjo,
Sebagai dokter penyakit dalam di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Juga sudah ditetapkan tersangka Frederick Yunadi, mantan kuasa hukum Setia Novanto.
Dan sejauh ini kami masih menunggu.
Karena memang beberapa saksi yang dipanggil KPK untuk menjadi saksi meringankan.
Baik oleh Fredrich maupun oleh Bimanesh, semuanya menolak seperti itu.
Langsung dari gedung KPK, Arman Helmi.
Terima kasih informasi Anda siang ini.